Tumpuk setinggi gunung, kekuasaannya seluas jagat dan begitu sombong makbur langsung nyungsep. Ceng, makanya saya puasa juga untuk belajar mawas diri.
Bukannya bokek, duit mah masih banyak tah.
Oke bokeh aja dan gak usah sombong.
Saya bingung harus kerja apa, Kang.
Jualan cilok aja kayak.

Eh, jangan atuh, Kang.
Yang ada ciloknya habis saya makanin sendiri.
Kamu mah banyak pilihan, sob.
Justru susah, Kang, kalau banyak pilihan.
Kemungkinan salah milih lebih besar.
Duduk, Pak, duduk, duduk.
Ada apa?
Terus saya ada urusan sama kamu.
Nanti sore anterin saya yuk lihat rumahnya.
Nanti kalau sudah deal, surat-suratnya diurus sama saya ya.
Bagus kalau kayak gitu. Justru lebih memudahkan.
Ya sudah, saya pamit dulu ya.
Semoga nya, Kang.
Si Entut nih ke mana sih? Ngaji kok gak pulang-pulang.
Jangan-jangan bohong nih dia.
Malah jalan-jalan sama si Sob.
Kamu tuh dari mana aja sih, Kom?
Teteh tuh khawatir tahu nggak sih?
Kan Teteh udah bilang sama kamu jangan pernah berhubungan sama biro yang ilegal.
Gak percaya sih kalau Teteh ngomong.
Saya masih bisa nggak ya berangkat ke luar negeri?
Selama kamu masih jadi istrinya Koswara.
Selama Koswara gak ngizinin kamu pergi.
Kamu tuh gak akan bisa berangkat, Kom.
Ah udah, Teteh mau cari entut.
Kamu lihat Entut?
Sekarang Kang Koswara jadi agen.
Tapi kalau ingat perjalanan semuanya.
Allah teh membawa kita muter-muter, sob.
Dulu waktu berhenti dari proyek.
Saya jadi tukang ojek.
Saya jadi tukang cilok.
Pernah kebayang gak sama kamu?
Masa depan apa yang dimiliki sama tukang cilok?
Jualan di sekolahan, alhamdulillah laris.
Tapi Denny ngelarang saya jualan di depan sekolahnya.
Kata dia teh malu.
Saya sedih, sob.
Itu teh jalannya.
Karena Denny ngelarang saya jualan di depan sekolahnya.
Terpaksa saya jualan di sini, dekat kantor desa.
Kalau Denny nggak ngelarang saya jualan di sekolahnya.
Saya nggak bakal ketemu sama Pak Sekdes.
Bener juga ya, Kang.
Lam alif hamzah ya.
Tinggal kamu hafalkan itu.
Kalau kamu sudah hafal, baru kita melangkah ke pelajaran berikutnya.
Huruf hijaiyah itu penting.
Dia itu pondasinya.
Iya, Pak Ustadz.
Kalau saya masih kerja di proyek.
Saya nggak bakal dapat objekan jual di rumah.
Memang sih belum maju, belum berkembang.
Tapi setiap kita jauh dari keinginan kita.
Sesungguhnya Allah teh membawa kita semakin dekat kepadanya.
Keinginan saya mah cuma satu, Kang.
Pengen bersama Dede cantik.
Tapi nggak tahu.
Allah membawa dede cantik makin jauh atau makin dekat ke saya.
Saya juga nggak tahu sob mau dibawa ke mana setelah ini.
Yang penting adalah keindahan perjalanannya.
Denny gak pernah jahat sama saya.
Engkom juga gak pernah jahat sama saya.
Apa yang mereka lakukan itu yang membuat saya sampai ke jalan yang sekarang ini.
Kalau gitu saya ke Bogor dulu, Kang.
Pengen menikmati hari-hari bersama dede cantik.
Memangnya kamu yakin hari ini bakal ketemu si Dede?
Kalau misalnya emang nggak ketemu.
Saya bisa menikmati suasana danau yang nyaman dan menenangkan pikiran.
Iya, doain ya, Kang.
Nyari Sobri? Iya, Pak Ustadz. Kok Abrainya nggak kelihatan?
Dia tidak tahu kalau kamu mau datang.
Ya, tapi gak apa-apa deh.
Besok kan aku datang lagi ke sini buat belajar ngaji.
Nah, Pak Ustadznya jangan lupa kasih tahu Aa Bra ya.
Ya, nanti saya kasih tahu.
Belajar ngaji teh harus sungguh-sungguh.
Bukan hanya belajar ngaji.
Belajar apa saja harus sungguh-sungguh.
Bahkan ada ungkapan.
Berburu ke padang datar.
Dapat rusa si belang kaki.
Berguru kepalang ajar.
Bagai bunga kembang tak jadi.
Itu artinya kita harus belajar serius, sungguh sungguh.
Kalau tidak, tidak jadi apa-apa.
Mak, Dede mau pergi sebentar ya.
Mau pergi lagi?
Kamu mau ketemu sama si Sobri?
Kalau kamu mau pergi, nanti emak mau hilang lagi.
Dede teh gak mau kehilangan emak lagi.
Kenapa sih kamu nggak cari teman yang benar?
Kenapa harus anaknya si Kemet?
Kamu pikir karena nenek-nenek kamu bisa bohongi?
Kalau kamu pergi, Mak juga pergi.
Tahun teh sebentar.
Kalau Cece emang gak betah.
Kontraknya nggak usah diperpanjang.
Ya udah tuh, Ce, kalau gitu mau beli sugar gak?
Bapak-bapak, perabot, perabot.
Perabotna yeuh.
Perabot, Pak, Bu.
Enggak dulu, Mang.
Belum ada yang perlu diganti, perabotnya masih pada baru, Mang.
Mau nanya apa tuh, Mang?
Ya atuh, Mang, tanya aja atuh.
Biasanya tamu bulanan tanggal berapa?
Jangan marah atuh, Ce.
Saya mau jual pembalut.
Pembalut, pembalut tuh perabot.
Jual perabot kok nanya yang pembalut.
Si.
Kang Idan mau ngopi?
Puasa nahan jajan dan
Belajar dari sejarah dan.
Tuh Fir'aun tuh, emas ditumpuk setinggi gunung.
Kekuasaannya seluas jagat dan.
Ceng, makanya saya puasa juga.
Untuk belajar mawas diri.
Bukannya bokek, duit mah masih banyak tah.
Oke bokeh aja dan gak usah sombong.
Tin, kapan-kapan kita jalan yuk.
Kita lihat nanti kalau ada Mak Suha baru kita jalan.
Yaudah, Akang sana dulu ya.
Eh, ada Idan. Bokeh, bokeh.
Tin, tadi kamu lihat nggak sih Entut lewat sini?
Ke mana tuh anak ya?
Oh iya, Ciyoyo, gimana keberangkatan saya?
Ih, kamu mah pokoknya sekarang yang penting itu surat-surat sama berkas udah Cece setorin ke sana.
Tinggal nunggu penempatannya.
Kan Cucu udah bilang umur kamu tuh udah susah buat berangkat, Tin.
Makanya yang sabar, banyak-banyak berdoa.
Ya udah, Cece buru-buru mau nyari si Entut.